Beberapa kasus pembantaian kucing menimbulkan pertanyaan, untuk apa sih daging kucing yang sudah dikumpulkan kalau dikonsumsi?
Efeknya terus apa untuk manusia?
Nah, kami memiliki beberapa poin catatan yang sudah dirangkum oleh tim Litbang CNN Indonesia TV.
Kita lihat fenomena penjagalan kucing, aduh miris banget ya.
Apalagi untuk Anda yang memang sangat mencintai kucing, memelihara banyak kucing di rumahnya.
Kita lihat belum lama ini heboh sekali ya publik dengan dua kasus berikut ini.
Jadi kasus penjagalan kucing di Medan, Sumatera Utara.
Kita lihat, jadi di Medan, Sumatera Utara ini muncul ketika salah seorang pecinta kucing mengaku bernama Sonia Rizkika.
Mengunggah foto kucingnya yang telah dikuliti.
Ini bisa Anda lihat ya, ini diposting waktu itu di akun Instagramnya.
Ia kemudian bilang kalau menemukan rumah pelaku penjagalan kucing dan melaporkannya langsung.
Tapi sampai sekarang belum ada satupun tersangka yang ditetapkan.
Nah, selain tadi di Medan Sumatera Utara, tidak berselang lama juga muncul kasus serupa di Jakarta.
Tepatnya di Kalideres, Jakarta Barat.
Kita lihat polisi menangkap seorang wanita yang diduga membunuh kucing milik warga saat diamankan oleh warga.
Pelaku mengaku memberikan.
Daging kucing untuk suaminya, katanya sih sebagai obat asma.
Namun hari ini dia mengaku katanya awalnya nih mau menangkap anjing.
Tapi umpan yang dia berikan untuk tadi anjing tadi justru dimakan oleh kucing.
Jadi kita lihat dari dua kasus di Medan, Sumatera Utara, kemudian di Kalideres, Jakarta Barat.
Langsung, kok ada sih orang yang tega banget gitu ya memburu daging kucing.
Untuk keperluan konsumsi.
Nah, bukan masalah uncommon atau bukan masalah daging yang tidak biasa untuk kita konsumsi.
Tapi tahu nggak sih kalau misalnya Anda mengonsumsi daging kucing itu sangat berbahaya.
Setidaknya ini ada salah satu penelitian jurnal.
Dari Consumption of Domestic Cat in Madagascar pada tahun 2015 bahwa daging kucing ini bisa menjadi.
Jalur potensial, sangat potensi sekali untuk penularan beberapa penyakit.
Jadi banyak sekali kita lihat di slide berikutnya bakteri-bakteri yang ada pada kucing.
Yang bisa menimbulkan atau berpotensi penyakit-penyakit.
Ini dia bakteri-bakterinya.
Yang pertama, ada namanya Clostridium botulinum.
Jadi si bakteri ini berpotensi menyebabkan penyakit botulisme.
Yang bisa menyerang sistem saraf, otak, kemudian sumsum tulang belakang.
Bahkan yang paling parahnya si bakteri Clostridium botulinum ini bisa menyebabkan kelumpuhan.
Nah, kucing sendiri ini merupakan rumah kutu.
Jadi memang di tubuh kucing ini banyak sekali kutu-kutu yang berisiko bagi kesehatan.
Salah satunya adalah bakteri Borrelia.
Crocidurae yang bisa menyebabkan demam tinggi bagi manusia.
Berikutnya, bakteri ini mungkin familiar buat Anda, khususnya kaum perempuan.
Jadi Toxoplasma gondii ini berpotensi menyebabkan penyakit namanya toxoplasmosis.
Yang juga bisa berakibat fatal.

Punya sistem imun atau kekebalan tubuh yang agak lemah.
Jadi si bakteri ini bisa menyebabkan penyakit yang nantinya berdampak pada saluran pencernaan.
Kemudian organ-organ vital lainnya seperti jantung, saraf, dan juga kulit.
Itu tadi kita lihat bahaya kalau Anda mengkonsumsi daging kucing.
Kemudian kita mengenal bakteri-bakteri yang ada di tubuh kucing.
Sekali lagi, tidak ada manfaat yang bisa Anda temukan ketika Anda mengonsumsi daging kucing.
Justru akan menimbulkan penyakit-penyakit berbahaya.